Belum genap seminggu pasca pengumuman lockdown di Kota Tegal.
Kamis malam Pemkot membuka sejumlah ruas jalan yang sebelumnya ditutup beton.
Pembukaan ini setelah dilakukan evaluasi dengan berbagai pihak.
Salah satu alasannya adalah untuk menambah jumlah pintu masuk ke Kota Tegal.
Ada 5 ruas jalan masuk Kota Tegal yang dibuka.
Yakni ruas Jalan Proklamasi, Jalan Sultan Agung depan RSUD Kardinah,
Jalan Teuku Umar perbatasan wilayah kota dan Kabupaten Tegal.
Jalan Jenderal Sudirman, dan Jalan Perintis Kemerdekaan.
Meski dibuka, kebijakan Pemkot tetap tidak berubah.
Walaupun ada penambahan akses masuk, tetap dilakukan pengawasan secara ketat terhadap para pendatang.
Di setiap pintu yang dibuka ditempatkan petugas pemeriksa.
Memang ternyata pas kita evaluasi, satu akses pintu masuk ke Kota Tegal tidak cukup.
Untuk itu kita perlu buka lagi 4 pintu masuk.
Jadi ini salah satunya.
Yang dilakukan oleh pemerintah Kota Tegal, Pak Wali dan kita semua tetap seperti semula.
Hanya yang 5 posko tadi, ya 5 area tadi yang tadinya di close.
Sekarang jadi half open, dibuka separuh.
Sebelumnya Pemkot menutup 49 akses masuk kota Tegal.
Isolasi wilayah ini untuk mengantisipasi penularan corona ke Kota Tegal.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.